Sepinya peminat deteksi dini COVID-19 membuat pemerintah Kota Bogor, Jawa Barat Sabtu pagi menggelar kembali rapid test massal yang kelima dengan skema drive-thru.
Rapid test drive-thru yang kelima kalinya di Gor Pajajaran Kota Bogor ini juga tampak sepi peserta.
Jumlah orang dalam pemantauan atau ODP yang mengikuti rapid test kurang dari setengah dari total 280 ODP klaster keagamaan.
Akibatnya petugas mengaku kesulitan mendeteksi rangkaian penyebaran COVID-19 setelah terdapat 3 orang positif dari klaster tersebut.
Selain itu, minimnya kesadaran para ODP juga dinilai menghambat pemetaan potensi wabah.
Padahal Kota Bogor termasuk salah satu zona merah virus corona tertinggi se-Jawa Barat.
Hingga Sabtu pagi, Kota Bogor mencatat ada 416 orang dalam pemantauan, 41 pasien dalam pengawasan, serta 25 orang dinyatakan positif.
Sementara data kematian mencapai 22 orang.
Dan ini.

Beberapa ODP ya. Yang

kota bogor mencapai dua puluh dua orang

ODP di dekat.
Pelaksanaannya melibatkan.
Reseptor seperti Dishub.
Satpol PP juga.

Rapid test. Dan.
Harapan kita saat ini ODP.

Keberadaan.
kota bogor mencapai dua puluh dua orang
Antusiasnya mungkin kurang ya. Kurang. Iya.
Alasannya kenapa, dok?
kota bogor mencapai dua puluh dua orang
Tanpa ada keterangan.
Sudah dicoba berulang.

Cash atau gimana? Udah. Tapi ini.